Persidangan. Jadi timeline persidangan itu kita susun berdasarkan kualitas pembuktian saksi.
Paling kanan. Kemudian Arif Sofian.
Muhammad Yunus ketiga, dan yang terakhir Agung Mahendra.
Ya, menteri dan keluarganya ikut.
10. Saya sampaikan sebelum-sebelumnya ya, memang kita punya namanya timeline persidangan.
Jadi timeline persidangan itu kita susun berdasarkan kualitas pembuktian saksi.
Kita akan menghadirkan saksi-saksi yang memiliki nilai kualitas pembuktiannya paling kuat atau paling.
Nah, terkait nama yang ditanyakan keluarganya, salah satunya Kemal Redindo.
Itu sudah kami jadwalkan di timeline kami.
Tapi belum dalam waktu dekat ini.
Kenapa? Karena kami akan memeriksa lebih dulu sesuai dengan urutan dakwaan.
Yaitu sesuai dengan masing-masing eselon.
Itu kan ada sekitar 9 eselon ya yang kita dakwakan.
Itulah kenapa kami belum memanggil keluarganya.
Tapi nanti tentu akan kita upayakan seoptimal mungkin menghadirkan keluarganya.
Dikarenakan nama-namanya disebut dalam persidangan sejak awal ya sampai dengan hari ini.
Saya rasa itu kalau mengenai keluarganya ya.
Ya, karena kan ada beberapa pembayaran permintaan uang yang ditujukan kepada keluarganya.
Nah, itu kan ada fakta persidangan ya, seperti pemberian uang bulanan ya.
Itu kan 30 juta rupiah semestinya itu tidak ada anggarannya kan mendapat 30 juta.
Kemudian ada pemberian mobil tuh untuk si anaknya Tita.